Adalah pintu gerbang pembuka lahirnya kawasan metropolitan baru di daerah Jawa Barat.
Yakni segitiga emas Serbana, Cirebon, Patimban, Kertajati.
Dalam kawasan ini akan hadir 10 kota baru yang diproyeksikan dapat menyediakan hingga 5 juta lapangan pekerjaan dalam waktu 15 tahun.
Jawa Barat terus berupaya untuk meningkatkan iklim investasi melalui pengembangan kota metropolitan baru.
Kawasan Segitiga Rebana secara total terdiri dari 13 kawasan kota baru di wilayah utara Provinsi Jawa Barat.
Total area segitiga emas ini mencapai lebih dari 43.000 hektar.
Kehadiran Pelabuhan Patimban diprediksi akan menambah bonus pertumbuhan ekonomi Jawa Barat dari 4 hingga 5% per tahun.
Dari semua provinsi se-Indonesia, nilai terbaik selama 5 tahun terakhir rata-rata adalah Jawa Barat di skor 4,8.
Indonesia di angka 7-an sekian, provinsi lain di atas angka itu.
Jadi kami sangat bangga bisa setara dengan Vietnam, setara dengan Thailand dari sisi daya kompetisi.
Salah satunya dua, karena di Jawa Barat infrastrukturnya terbaik dan sumber daya manusianya paling produktif.
Provinsi Jawa Barat masih menjadi lokasi yang paling diminati oleh para investor dengan realisasi investasi sebesar Rp28,4 triliun.
Sebagai daerah nomor 1.
Tujuan investasi, Jawa Barat mencatatkan total investasi senilai Rp86,3 triliun.
Pengembangan kota baru dalam kawasan segitiga rebana juga telah menarik investor, mulai dari Taiwan, Timur Tengah, dan Jepang. I think this is
For more investment to come from Japan, because the climate for investment and climate for production and export will be much improved by this Patimban port. So I look forward to the opening of this port as scheduled. Dalam Segitiga Rebana akan ada lebih dari 6.000 perusahaan yang beroperasi dalam industri padat karya.
Kawasan segitiga emas ini juga akan menjadi kawasan ekonomi khusus untuk memberikan kemudahan bagi para investor.
Kawasan Rebana, bak sebuah mesin yang jika digunakan secara optimal dapat memacu pertumbuhan ekonomi dengan lebih cepat.
Lokasi yang cukup strategis ini dapat memangkas banyak biaya operasional.
Dan tentunya meningkatkan iklim investasi di Indonesia.
Tim Liputan CNN Indonesia, Subang, Jawa Barat.